Terkait beredarnya berita OTT KPK yang melibatkan petinggi partai politik yang dilakukan Jumat pagi.
Humas Kemenag Jawa Timur pastikan tidak ada penangkapan tersebut.
Dan tidak ada kaitannya dengan Kementerian Agama di Provinsi Jawa Timur.
Suasana di kantor Kementerian Agama Provinsi Jawa Timur masih normal seperti hari biasa.
Tidak tampak ada penjagaan khusus pasca beredarnya berita OTT KPK di lingkungan Kementerian Agama Provinsi Jawa Timur Jumat pagi.
Kantor yang tepat berada di Jalan Raya Juanda, Sidoarjo, Jawa Timur.
Tampak para petugas Kementerian Agama Jawa Timur masih melakukan kegiatan seperti biasa.
Markus, Humas Kemenag Jawa Timur menyatakan tidak ada penangkapan di lingkungan Kementerian Provinsi Jawa Timur. Terus terang.
Nah, informasi yang beredar di media bahwa terjadi di Kanwil Kemenag Jawa Timur. Terus terang, saya selaku Humas Kanwil Kemenag Jawa Timur merasa bahwa tidak ada kejadian apa pun sejak tadi pagi.
Dan beredar juga informasi bahwa terjadi di Sidoarjo, di Kepala Sidoarjo.
Saya konfirmasi ke Kan Kemenag Sidoarjo, tidak ada kejadian di sana.
Artinya tidak ada kejadian penangkapan.
Kalaupun toh ada penangkapan itu di lingkungan kantor wilayah Kementerian Agama Provinsi Jawa Timur.
Baik di Kanwil maupun di Sidoarjo.
Seperti yang beredar di teman-teman.